DPP PDI Perjuangan Puan Maharani merespons nama Menteri Sosial Tri Rismaharini.
Yang akan dipanggil dalam sidang sengketa hasil Pilpres 2024 ke Mahkamah Konstitusi.
Puan menegaskan Risma yang juga kader dari PDI Perjuangan dipastikan siap memberikan keterangan kepada MK pada Jumat besok.
Namun Puan tidak menjelaskan rinci apakah ada arahan khusus dari Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri maupun dari DPP.
Sementara Menteri Sosial Tri Rismaharini menyatakan siap.
Hadir memenuhi panggilan MK untuk dimintai keterangan dalam sidang sengketa Pilpres Jumat besok.
Risma mengaku tak ada persiapan khusus dan tidak tahu apa yang akan ditanyakan hakim MK.
Risma juga bilang jelang sidang MK besok tidak ada arahan apa pun baik dari Presiden Jokowi maupun partainya PDI Perjuangan.
Itu aja. Aku ngomong apa ya aku nggak tahu besok ngomong apa.
Tapi besok pasti datang, Bu, ya? Ya.
Datanglah, diundang lah. Gusti Allah. Insya Allah.
Ya nggak tahu, aku belum tahu pertanyaannya.
Iya kan, tergantung pertanyaannya toh.
Enggak ada, enggak ada.